ia kamu kenapa
Kalau ayah ingat Abi sama Umi.
Ayah nggak nyangka kalau hidup kita bakal jadi kayak
Jadi berantakan.
Kita harus bersyukur. Sekarang kita masih tinggal di bangunan rumah ya.
Sini nanti Non Fatima sama Non Aya tinggal di kontrakan sebelah aja, Non. Oh, iya, Kang. Iya, mudah-mudahan kosannya Poleha.
Masih ada yang kosong. Pak Salim, apa kabar? Baik-baik saja. Non, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah saya baik-baik.
Masakan sampean itu tidak mungkin.
Kebetulan banget nih.
Situ aja.
Masakan situ tuh paling bau tengir.
Udah gitu nanti pasti.
Rusdi tuh muntah-muntah.
Shirley.
Panjang umur baru aja diomongin.
Ngomongin aye ya.
Sampean ini.
Baru diomongin aja udah kegeeran.
Dia enak sama lu, ya.

Ya Sunan.
sampai keren ya jenang
Itu ada Non Fatima.
Terus ada adiknya Non Ahya sama Iqbal.
Sartini.
Oh iya, maaf. Sartini alias.
Terus buat lu berdua ya di sini sebulan gue kasih pego aja deh.
Kagak usah mahal-mahal.
Jadi saya harus bayar sama Mpok.
Jangan lu bayar sama cewek yang keganjenan tadi itu.
Yang kerjanya cuma bisa muter-muter rambut doang tuh.
Ya. Gimana Non Fatimah? Suka nggak, Non?
Fatimah maksud saya. Alhamdulillah Fatimah.
Ini tempat tuh.

Pengap banget lagi nggak ada sirkulasi udaranya.
Yaudah, Fatimah sama Ayah istirahat dulu aja ya.
Iya, istirahat deh dulu.
Terus nanti kalau ada apa-apa nih cari aja ya.
Anggap aja rumah sendiri.
Ayah sama Delusi mau jalan-jalan dulu. Ini kan.
Permisi.
Ya.
Ini tempat tuh kotor banget loh, banyak nyamuk.
Iya, tapi kamu harus terima.
Daripada kita nggak punya rumah.
Tapi carinya yang bersihan dong.
Siapa yang mau bersihin?
Udah Kak Fatima aja.
Berat kali ini.
Cepat kaya. Neng Ida sudi jasa.
Kurang TV.
Harus yang
Ngerokok.
gapapa dikasi kan
Jasmine, macam mana? Siapa suruh nggak jadi bos?
Tahu gitu udah mau saker dari kampung.
Ah.
Masuk ke dalam tenaga dalamku.
Kang Rusdi, benar nggak sih kalau mereka-mereka itu saudaranya Kang Rusdi?
Eh, emang situ siapanya Derusdi sih?
Biarin aja dari sih, cuekin aja.
Ganggu aja lu.
Dasar nenek-nenek kempot.
Kan bingung ya Kang Rusdi, orang Kang Rusdi itu kan nggak pernah cerita sama aku punya saudara cantik-cantik gitu.
Udah, orang kita mau jalan-jalan.

Yuk, dari sini.
pergi kamu ke neraka
Seperti tak ada orang di situ, Samin. Tak ada tanda kehidupan, Samin. Tapi kemarin masih tinggal di sini.
Fatimah.
Dan adik-adiknya sudah nggak tinggal di sini.
Itu kan bukan urusan saya.
Tapi sampean kan tantenya.
Dari awal itu rencana kita memang sengaja mengusir Fatima dan adik-adiknya dari sini kan?
Kok tiba-tiba sekarang berubah pikiran?
Itu kan perjanjian sampean.
Pokoknya saya cari dapat timah.
Walau sampai ke ujung dunia.
Rambutnya aja keriting, apalagi otaknya pasti lebih keriting.
Kak.
Nyangka.
Kalau hidup kita bakal jadi kayak gini, Kak.
Kita harus bersyukur.
Kita masih tinggal di
Bang Mala ke rumah ya.
Tadi Kak Fatima bilangnya.
Mau ke rumah sakit.
Mungkin Husin udah nungguin kakak.
Nggak tahu tuh kayaknya.
Bang, abang tau nggak Fatimah makan di sini apa nggak?
Kagak tahu tuh, Bang.
Tiga hari ini dia kagak kelihatan.
Kita taruh ke mana?